Pak, ini Pomumun.
Mumun, tukang nasi uduk.
Bapak mau makan apa?
Dibungkus aja, Pok.
Kata bapak saya, makannya di rumah aja.
Bapak mau makan di sini aja.
Tunggu sini saja ya, Mas Pur.
Ini argonya mau dinyalain apa dimatiin, Bu?
Nggak jadi, Bu.
Mau beli bubur?
Iya, nggak pakai ketan.
Santannya dikit aja.
Kang Amin lagi di mana?
Bisa ke rumah.
Temenan sama Amin juga.
Din kan jualan, Be.
bikin kan jualan be
Yang hijau.
Bur. Cang hijau.
Mas.
Katanya cuma mau beli daging.
Kok malah banyak belanjaannya?
Mas Pur itu sebaiknya cepat menikah.

Maunya juga gitu, Bu.
Tapi belum ada calonnya.
Ya cepatlah dicari.
Ini juga lagi nyari.

Tapi apa hubungannya belanja sama nikah?
Biar Mas Pur itu tahu.
Begitu sampai pasar, daftar belanjaan ibu-ibu itu suka berubah.

Tapi itu semua ibu-ibu apa Bu Nur doang?

Mukana, Tis?
Tis.
pak kenalin ini bapak saya
Pok, kenalin, ini bapak saya.
Pak, ini Pomumun.
pak ini pak mumun
Iya.
Bapaknya Tisna.
Mumun tukang nasi.
Duduk. Oh iya.
Bapak mau makan apa?
Dibungkus aja, Pok.
Makanya di rumah aja.
Bapak mau makan di sini aja.
Sekalian ngobrol sama Pak Mumun ya.
Iya, nggak apa-apa. Boleh-boleh aja.
Sebentar, Pok.
Ini mochi oleh-oleh dari Sukabumi.
Aduh, jadi ngerepot.
Tin.
Makasih ya, jadi kagak enak nih.
Aduh, Pok, jangan bilang kagak enak atuh.

Abah saya juga.
Kalau ada yang ngasih.
Jangan dijadikan beban.
Terus minta pamrih lagi.
Minta dibalas di kemudian hari lagi.
Mas Pur.
Bu Nur, nanti kalau rendangnya udah jadi.
Saya mau kok jadi testernya.
Neng Ineke mau diantar ke mana?
Pur, kenapa lu?
Temen lu tuh.
Siapa lagi kalau bukan si Amin yang katrok itu.
Eh Mas, jangan marah-marah atuh.
Nanti cepet ubanan.
Kata abah saya juga kalau orang pemarah itu dijauhkan rejeki dan keberuntungan.
Bapak lu ya, Tis?
Begitu, mendingan ketawa-ketawa daripada marah-marah.
Tos dulu atuh, Pak.
Tunggu dulu. Ini rendang buat calon pembeli ibu.
Pak, Bapak dikontrakan aja atuh. Kan entisnya mau ngojek, Pak.
Ah, nggak betah bapak mah tinggal di kontrakan kamu.
Udah sempit, nggak ada TV, nggak ada radio. Kamar mandinya juga bau lagi.
Tapi kalau Bapak ikut entis terus, nanti penumpangnya duduknya gimana, Pak?
Ya penumpang mah tuh kalau duduk pakai celana kayak bapak, ya duduknya begini.
Kalau perempuan ya duduknya begini, gitu. Begitu aja nanya kamu mah.
Nanti dulu atuh, robah dulu duduknya.
Tadi foto-foto sudah Ibu kirim ya ke HP Bunga sama Bapak.
Masa kita cuma dapat fotonya doang sih, Bu?
ha pokoknya ada bingung